Pertunjukan barongsai menghibur pengunjung salah satu pusat perbelanjaan di Bekasi, Jawa Barat, Sabtu.
Malam tadi. Ratusan pengunjung pun rela berdesakan sambil menggendong anak-anak.
Mereka untuk menyaksikan aksi para barongsai ini.
Seru banget karena kita udah lihat acaranya, jadwalnya, terus nanti pas datang ke sini pas langsung dapet acaranya langsung.
Ribuan warga juga memadati Wihara Widi Sakti di Kelurahan Nyomplong, Kecamatan Warudoyong, Kota.
Sukabumi, Jawa Barat untuk menyaksikan atraksi barongsai Sabtu malam.
Banyaknya warga membuat jalan menuju wihara ditutup selama 3 jam.
Terus tadi sempat ngasih angpau nggak ke barongsainya?
Sempat ya. Seru sih. Wah, udah berapa lama nggak nonton barongsai di Kota Sukabumi? Semenjak COVID ya, semenjak COVID nggak ada aktivitas barongsai.
Kuta Bali, 5 barongsai dengan beragam warna.
Ini hadir untuk meramaikan upacara tolak bala atau bersih desa yang digelar ratusan umat Tridharma.
Pada Sabtu sore. Upacara bersih desa ini untuk memohon berkah menyambut tahun 2574 Kongzili.
Selain kirap barongsai dan liong, beragam sesaji diletakkan di setiap perempatan dan.
Pertigaan jalan sekitar Wihara Dharmayana. Upacara ini disambut meriah warga.
Lantaran 2 tahun terakhir tradisi tolak bala hanya digelar di area wihara tanpa melibatkan umat.
Pokoknya kembali digelar, gitu. Kita tidak 2 tahun sudah tidak ada, gitu, karena sudah dibuka.
Bersama-sama. Nah, berdasarkan keputusan rapat, makanya diadakanlah kembali persembahyangan ini.
Imlek memang tak lengkap tanpa pertunjukan barongsai. Tak hanya orang dewasa, barongsai.
Juga dimainkan oleh anak-anak. Para pemain kelompok barongsai Longking Indonesia juga.
Terus berlatih untuk tampil di sejumlah acara, termasuk.
Asep dan Rizky Yusuf. Dua pemain barongsai ini baru berpasangan dalam barongsai tonggak.
Sekitar 5 bulan. Dalam barongsai tonggak, tonggak tertinggi mencapai 2,5 meter.
Dan panjang keseluruhan landasan mencapai 15 meter. Menjaga kekompakan adalah tantangan yang paling
Utama. Cuman yang paling sulit itu chemistry-nya, Pak. Ya, kalau misalkan dia maunya seperti apa, aku.
Maunya seperti apa. Nah, itu kita harus benar-benar klop gitu. Itu yang paling sulit menurut saya. Kalau dari
Teknik mungkin nggak ada yang sulit selagi kita mau berusaha ya. Cuman yang dari satu yang paling
Barongsai memang bisa dipelajari dan dimainkan semua orang. Tak terkecuali para santri. Seperti
Santri di Pondok Pesantren Sunan Drajat Lamongan, Jawa Timur yang ternyata mahir memainkan barongsai.
di rintabon juga terpaksa untuk berubah menjadi seorang pelajar barongsai yang terkenal di barongsai
Para santri ini beraksi dengan barongsai.
Setidaknya 2 minggu sekali atau saat waktu senggang, para santri berlatih barongsai.
Kita di pesantren, kita mengcovernya beda.
Barongsai pesantren ini kita keluarnya ketika hari-hari besar Islam.
Kayak Maulid Nabi, kayak kirab budaya seperti itu.
Kalau kita tidak mengikuti event-event Imlek itu.
Tapi kalau kita bisa bantu sesama agama lain juga tidak apa-apa.
Untuk bergabung di kesenian barongsai di pondok pesantren ini.
Para santri harus menguasai kungfu dasar.
Kecepatan gerakan kaki, kekuatan dan keseimbangan menjadi hal yang utama.
Tim Liputan CNN Indonesia.